Dengan melihat dinamika yang ada, ya pada akhirnya Ibu Megawati Soekarnoputri.
Menugaskan DPP PDI Perjuangan untuk berkoordinasi dengan tim pemenangan nasional Ganjar Presiden.
Sehingga besok pada hari Rabu tanggal 18 Oktober 2023 pada jam 10 tepat.
Akan diumumkan siapa calon wakil presiden yang akan mendampingi Pak Ganjar Pranowo. Jadi mohon doa restunya. Menteri.
Pokoknya rahasianya bahwa yang dicalonkan betul-betul hasil perenungan yang mendalam.
Dan sesuai dengan tantangan yang dihadapi bangsa kita saat ini. Tadi ada.